Warga Pasar Garden Kedoya Utara, Kebonjeruk, Jakarta Barat ini tidak menyangka sepeda.
Motor anaknya yang hilang dicuri 5 hari lalu ditemukan terparkir di lokasi semula.
Dengan kondisi kunci kontak rusak serta plat nomor tidak terpasang. Ia sebelumnya sempat
Menerima telepon dari seseorang yang tidak dikenal yang mengatakan sepeda motornya berada
Di wilayah Tangerang. Arti mengaku sempat ingin mencari kendaraannya itu, tapi beberapa hari.
Kemudian, sepeda motornya sudah berada di lokasi tempatnya dilaporkan hilang. Pencurian sepeda
Motor Harti sempat terekam CCTV pada Rabu dini hari pekan lalu. Rekaman kamera pengawas ini kemudian
Diunggah di media sosial. Harti menduga pelaku mengembalikan curiannya karena takut setelah
Kan diviralin tuh sama orang-orang, jadi masuk IG, Facebook, sosmed kan. Semalam kemarin.
Dapat info kan, saya ditelepon katanya motor ibu itu apa ada gitu di daerah Tangerang.
Tangerang tanah tinggi katanya. Terus sama anaknya Pak RT diusutkan sama.
Dia terus terus di.
ini diikuti terus dikasih dia cari tahu gitu pak terus akhirnya di motor jadi tiba tiba dipulang itu
Pak. Terus akhirnya nih motor tiba-tiba dipulangin tuh, ditaruh depan warung depan. Depan warung mana? Peristiwa ini bukanlah yang pertama kali menimpa Harti. Ia
Mengaku sudah 3 kali kehilangan kendaraan akibat dicuri. Tapi kejadian pencuri mengembalikan
Sepeda motor curiannya baru pertama kali dialami Harti. Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.